Dan juga kayak kos-kosan ya kalau yang tempat kita sekarang ya.
Sebenarnya kita membuka, nggak tahu ya, kalian interview Miania sebelum South Park jadi kayaknya ya.